Jangan-jangan Roman pergi lagi.
Aduh, please, aku bingung banget.
Mau lamar kamu pas dulu lulus sekolah.
Ini aku nggak salah denger nih.
Terus gimana, kamu terima nggak?
Makanya kita harus udahin semua ini.
Aku tuh gak mau nikah dulu.
Aku tuh mau kuliah dulu.
Lagian kamu sih, Gin.
Kamu itu kalau nggak mau basah.
Makanya jangan mainan air.
Kan aku udah sering bilang.
Iya, aku tahu aku salah.
Jadi kita harus.
Yaudah deh, pokoknya aku bakal pikir caranya hari ini juga.
Yang penting kamu ikutin aja.
Apa yang aku suruh ya.
Yaudah, yaudah, nanti aku kabarin lagi.
Mau ngelamar cewek gue pas udah lulus sekolah.
Aduh, kok gue jadi sakit sih?
Eh, tunggu, tunggu.
Kok udah jam segini gak kelihatan juga?
Udah gue telpon.
Cuma gak diangkat angkat sama dia.
Padahal kan gue cuma pengen ngasih hadiah doang ke dia.
Ya udah lo tanya aja tuh sama temen-temennya.
Udah gue tanya dulu ya.
Gue pikir setelah Bella pulang ya.
Bella bakalan jadian sama si Roman.
Ternyata mentah juga sama kayak lo.
Gue setelah Bella pulang ya mereka jadian gitu.
Ternyata enggak kan?
Bener juga sih.
Kalau emang Bella gak punya kesempatan lagi.
Mendingan Roman sama gue aja.
Lo kenapa senyum-senyum sih kayak orang sakit kayak gitu?
Ih, agresif banget sih lo.
Ya lagi lo tiba-tiba senyum-senyum gitu aneh.
Udah masuk yuk, kesiangan lo.
Roman mana sih, kok dari tadi gak kelihatan?
Roman nggak tahu, telat kali belum datang dia.
Iyalah kan lo temennya, teleponin.
Siapa sih yang nelfon?
Bisa mual.
Hah?
Demam katanya, demam.
Ah, ini ada Bella nih, kata dia mau ngomong sama lu.
Kamu udah minum obat belum?
Yaudah kalau gitu nanti aku jenguk kamu ya.
Nanti aku bawain makanan atau minuman atau buah-buahan, kamu mau?
Enggak usah, udah lu gak usah repot-repot ya.
Iya, flu itu tidak bikin mati.
Eh, sini lupa gua.
Udah sih, tapi.
Tapi aku agak gak yakin kalau rencana ini bakal berhasil.
Sisi udah pulang.
Jadi rencananya sih aku bakal buat supaya Sukasih itu deket lagi sama Bobby.
Mereka bisa CLBK gitu.
Ya moga-moga aja rencananya berhasil sih.
Balik lagi, Ki.
Bapak harapkan kepada kalian.
Semua untuk lebih giat lagi belajar. Sekian.
Dari Bapak. Selamat siang.
Kita jadikan kerja kelompok hari ini.
Kita berangkat sekarang aja yuk.
Gue mau pergi sama bokap.
Wulan mau pergi sama Om Andika.
Eh, gue beliin apa ya buat Roman?
Eh, tapi itu mah nanti aja deh dipikirin ya.
Yang penting sekarang gue ke kosannya Roman dulu.
Ibu boleh minta tolong nggak?
Bantu Ibu buat koreksi hasil ulangan tadi anak-anak.
Iya, boleh, Ibu.
Yaudah sekarang kita ke ruang guru yuk.
Kalau ngeliat lo gak enak juga sih.
Gue ngerasa bersalah.
Kemarin pas di hujan-hujanan.
Tapi ntar kalau dia masih marah sama gue gimana?
Tapi kasian juga.
Gue datang aja bentar.
Gue kasih bubur.
Terus langsung balik.
Kalau emang dia jutekin gue.
Ya gue jutekin balik.
Gue pengen.
Lu tolong ini dong ambilin bola.
Bola basket. Iya. Lu.
Nyari bola basket.

Eh, ini Gina yang nyuruh.
Tuh, terus dia pengen latihan basket di rumah.
Makanya dia minta ambilin tuh bola basket di gudang.
Biar gua aja sendiri yang ambil.
Kalau Gina yang nyuruh, jangankan bola basket.
Bola salju di Kutub Utara aja gua ambilin.
Gua aja ngambil ya. Iya.
Untung Bobby mau.
Gina juga berhasil deh dengan rencananya.
Aku boleh minta tolong gak?
Kan besok giliran kelas kita tuh.
Sisi capek loh.
Ya sebenarnya sih ini tugasnya Roman.
Jadi mau gak?
Kalau enggak, ya udah aku aja.
Tugasnya Roman itu adalah panggilan jiwanya Sisi.
Jadi mendingan sekarang Gina pulang aja.
Biar Sisi yang ambil.
Di gudang semuanya bolak balik.
Ketok nggak ya?
Kok gak ada sih?
Jangan-jangan Roman pergi lagi.
Gak dikunci.
Panas banget.
Bener-bener sakit nih anak.
sampai jumpa lagi